Iya, ya sudah semakin dekat pemirsa pemilu, jadi udah waktunya Anda untuk mulai memilih-milih.
Mana calon yang akan Anda percaya untuk membawa Indonesia selama 5 tahun ke depan.
Tapi nih yang tidak boleh terlalu blak-blakan biasanya ya untuk menginformasikan.
Pilihan mereka jatuh ke satu atau dua tentu saja biasanya pejabat ya.
Hingga akhirnya Bawaslu biasanya langsung nih bikin satu tindakan.
Bawaslu melakukan proses klarifikasi kepada yang saat ini sedang ramai diperbincangkan.
Adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang dituding melakukan pelanggaran.
Dengan mengacungkan simbol dua jari pada acara di kawasan Sentul, Bogor beberapa waktu lalu.
Nah, Anies dimintai klarifikasi sekitar 1 jam 15 menit dan mendapatkan 27 pertanyaan.
Kehadiran Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam Konferensi Nasional.
Gerindra pada 17 Desember lalu menuai polemik.
Pada acara itu Anies mengacungkan pose dua jari.
Tindakan Anies tersebut dilaporkan Garda Nasional untuk Raya atau GNR kepada Bawaslu.
Karena dianggap sebagai bagian kampanye untuk pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
GNR yang merupakan relawan Jokowi menilai apa yang dilakukan Anies merupakan kampanye terselubung.
Setelah melakukan pemeriksaan, Bawaslu menilai adanya pelanggaran.
Sehingga perlu klarifikasi dari berbagai pihak.
Pembahasan pertama sudah kita lakukan. Di pembahasan pertama.
Kita putuskan ada dugaan tindak pidana atau tidak.
Kemudian diputuskan ada, maka dilakukan tahap selanjutnya yaitu klarifikasi.
Kita undang pelapor, saksi-saksi, dan terlapor.
Kemudian setelah klarifikasi dianggap cukup, kita akan lakukan pembahasan kedua.
Anies dilaporkan atas dugaan pelanggaran pasal 547 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dalam pasal ini disebutkan setiap pejabat yang dengan sengaja melakukan tindakan.
Yang menguntungkan atau merugikan salah satu peserta pemilu dalam masa kampanye.
Dipidana 3 tahun penjara dan denda 36 juta rupiah.
Atas hal ini Anies melakukan klarifikasi ke Bawaslu Kabupaten Bogor pada Senin siang.
Ia diperiksa sekitar 1 jam 15 menit dan mendapatkan 27 pertanyaan.
Dan saya jelaskan seperti apa yang ada di video itu.
Saya sampaikan bahwa tidak lebih dan tidak kurang, sehingga tidak perlu saya menambahkan karena apa yang.
Di situ jelas kalimatnya, bisa direview dan Bawaslu bisa menilainya.
Itu aja sih.
Terkait kehadirannya dalam konferensi, Anies menyatakan sudah izin ke Kemendagri.
Menurutnya sah saja seorang gubernur hadir dalam sebuah acara yang legal.